Harga minyak dunia sudah naik pasca Rusia melancarkan invasi ke Ukraina.
Konsekuensinya APBN Indonesia dipastikan terbebani dengan kenaikan harga minyak bumi.
Lalu bagaimana strategi atau action plan yang bisa diambil Indonesia agar bisa terhindar dari krisis energi, terutama yang berasal dari minyak bumi?
Untuk membahasnya kita minta perspektif melalui sambungan daring terhubung dengan Widiawan Prawira Atmaja,
selaku gubernur indonesia untuk opec tahun dua ribu lima belas dua ribu enam belas
Selamat sore Pak Wit.
Salam sehat. Sore.
Salam sehat semuanya.
Ya, Pak Wid, dalam rilisnya Kementerian ESDM menyebutkan kenaikan ICP menyebabkan harga keekonomian bahan bakar minyak BBM meningkat, Pak Wid.
Sehingga menambah beban subsidi dari BBM dan LPG serta kompensasi BBM dalam APBN.
Apakah pemerintah ini sudah saatnya menyusun APBN perubahan 2024?
Terutama dalam substansi asumsi makroekonomi, Pak Wit.
Untuk menaikkan harga energi?
Saya ekonom tapi bukan ahli-ahli banget saya.
Keahlian saya di pasar minyak ya.
Saya orang minyak gitu ya.
Tapi sederhana sebenarnya untuk setiap kenaikan itu kan akan membawa potensi inflasi.
Kalau udah kita bicara dengan potensi inflasi.
Mau nggak mau beban beban itu akan meningkat.
Inflasi itu tidak hanya urusannya dengan harga minyak.
Tapi berbagai hal.
Yang harus juga disikapi oleh banyak pihak.
Misalnya oleh Bank Indonesia yang nanti akan meningkatkan suku bunga misalnya ya.
Dan kalau kita bicara mengenai APBN.
Konteksnya itu kan budget gitu ya.
Budget itu bisa benar bisa salah begitu.
Kita punya cukup tabungan nggak?
Misalnya expenditure kita atau pengeluaran kita itu jauh lebih besar dari pemasukan.
Yang menjadi kunci kan di situ.
Betul memang kita sesuai dengan undang-undang penyelamatan ekonomi nasional.
Itu kan diperkenankan untuk meningkatkan defisit spendingnya.
Yang tadinya cuma berapa persen jadi bisa di atas 3%.
Ya, mungkin dengan kondisi yang seperti sekarang nanti mungkin defisit spendingnya bisa 5%, 6 persenan.
Kalau udah begitu, memang ini adalah respon yang harus dilakukan untuk setiap krisis kan begitu.
Idealnya kita punya buffer, tapi kalau kita nggak punya, ya mau nggak mau kita harus mengekspansi deficit spending kita.
Yang artinya nanti deficit spending itu harus dipenuhi dari eksternal, dari pembiayaan.
Bahasanya Kementerian Keuangan itu pembiayaan.
Tapi bahasa gampangnya adalah pinjam uang gitu begitu.
Berarti kalau direvisi dalam APBN.
Harga patokan ICP 2022 sebaiknya direvisi moderat ke level 80 hingga 90 dolar Amerika per barel.
Ini sudah tepat atau belum, Pak Wit?
Untuk sesuatu yang memang mendekati ke lebih kondisi sekarang.
Itu memang mestinya lebih baik demikian ya.
Jadi kita proyeksi kita akan jadi lebih mengena gitu, lebih dekat kepada kondisi kenyataannya.
Tapi kita kan nggak tahu nih, Mas Heranov, kalau misalnya ini mau berapa lama.
Apakah Rusia ini akan menduduki terus selesai, terus balik damai gitu.
Tapi kalau berlanjut nanti ada beberapa skenario.
Skenario-nya adalah skenario sanksi.
Kalau skenario sanksi itu misalnya nanti saya nggak yakin tuh kalau soal energi ya.
Untuk minyak bumi, apalagi gas gitu.
Untuk Eropa Barat, mereka akan menyetop supply atau berhenti membeli.
Berhenti membeli minyak itu akan membuat harga minyak all the way to the roof.
Kalau ini berkepanjangan bisa lebih dari 140, 150 gitu ya.
Tapi dari harga gas kalau diberhentikan, Eropa mati.
Apa mau di stop?
Nggak mungkin gitu ya.
Untuk yang lain-lain bisa lah ya, di bank, di segala macam yang lain bisa.
Tapi untuk energi komoditas ini sangat-sangat strategis yang kemungkinan pendekatannya nanti adalah pendekatan praktikal.
Nah, walaupun ada pendekatan praktikal dan orang melakukan perubahan-perubahan misalnya pengadaan ya.
Yang tadinya beli dari Rusia, nggak jadi beli dari Rusia.
Tapi kalau China yang tadinya beli dari Rusianya sedikit.
Kalau misalnya orang nggak jadi beli dari Rusia, dia beli lebih banyak dari Rusia.
China beli beli banyak dari Rusia, mungkin balance.
Tapi kalau dibikin sanction sehingga Rusia itu tidak bisa mensuplai.
Karena OPEC juga sekarang sedang masalahnya ketat.
demand minyak lagi tinggi
Demand.
minyak lagi tinggi.
Demand energi lagi tinggi.
Karena tadinya winternya juga sangat dingin begitu ya.
Belum lagi di, sehingga konteks ini akan punya ripple effects gitu ya.
Dari baik gas, batu bara, dan minyak itu sendiri.
Sebenarnya yang jauh lebih gawat itu harga gas sebenarnya.
Harga gas itu jauh lebih tinggi di atas parity-nya minyak.
Jadi kalau misalnya harga minyak sekarang sudah lebih dari 100.
Misalnya kemarin 118 gitu ya.
Harga minyak yang kalau hitungan parity di sekitar 17 dolar per million BTU.
Sekarang udah 35 dolaran, double dari kondisi itu.
Yang menyampaikan kepada kita kondisi suplai gas di Eropa itu jauh lebih.
Krusial dibandingkan dengan supply minyak gitu.
Minyak jauh lebih fungible, lebih bisa dia di trading.
Tapi kalau minyak aja udah sampai 130, 150 nanti.
Itu sangat tergantung dari berapa lama kasus ini akan terjadi.
Dan seberapa jauh sanksi itu akan diterapkan.
Apakah minyak dari Rusia dan gas dari Rusia akan kena sanksi atau tidak.
Baik, Eropa masih membutuhkan gas dari Rusia, begitu ya Pak Wida?
Pak Wit, kalau kita melihat terhadap angka inflasi.
Kalau Anda katakan tadi kenaikan harga energi berdampak pada inflasi.
Dan memburuknya pemulihan ekonomi.
Lantas apakah pemerintah juga perlu merevisi angka inflasi, Pak Wit?
Nilai tukar rupiah dan pertumbuhan ekonomi keseluruhan.
Lantaran dunia akan mengalami gangguan pasokan energi minyak dan gas.
Hingga sejumlah komoditas pangan seperti kedelai dan minyak nabati.

Jadi kalau misalnya harganya tidak disesuaikan, otomatis subsidinya makin tinggi.
Subsidi makin tinggi, pemerintah perlu pembiayaan lebih besar.
Dan salah satunya adalah dengan BI misalnya membeli surat utang negara yang di primary market, bukan secondary.
Artinya itu sama aja dengan mencetak uang. Otomatis dia akan meningkatkan inflasi gitu ya.
Nah, kalau misalnya itu tidak dilakukan, harga disesuaikan, dia inflasinya datang dari kenaikan harga-harga.
Jadi mau nggak mau ini kan harus ditangani, mau seberapa jauh kita mau menghadapi ini semua gitu ya.
Sementara penerimaan pajak dan sebagainya. Ya sayangnya kalau menurut saya pada kondisi harga minyak tinggi kita tidak menikmati.
Pertama, produksi minyak kita kan turun terus sekarang di bawah 700.

Yang seharusnya dengan harga tinggi ini lapangan-lapangan yang tadinya tidak ekonomis.
Harusnya kan lebih ekonomis sehingga produksi menurut saya harusnya meningkat.
Tetapi kita belum lihat nih produksi-produksi yang meningkat itu, karena hanya dengan itu pendapatan juga akan naik dari sisi pendapatan karena meningkatnya harga minyak ini.
Kalau gas kita tidak bisa berharap banyak karena gas kita itu tidak dikaitkan dengan spot market, tapi lebih banyak dikaitkan dengan harga minyak.

12 sampai 14.
berdasarkan kontrak kita yang
Jadi kalau misalnya harganya 100 ya dia hanya
Nah, itu memang akan.
Naik gitu ya. Tetapi kan kita sudah
Masuk kepada kontrak. Kontrak itu.
Volumenya tertentu, jumlahnya.
Tertentu, harganya tertentu yang tidak.
Boom dari harga yang tinggi.
Ini gitu, Pak Hermano.
Ya, mengantisipasi imbas dari
Pak Wit, apakah perlu juga
Negara-negara OPEC ini mengeluarkan.
Volume minyaknya untuk negara-negara yang membutuhkan?
Udah pasti kalau udah kondisi seperti ini.
Dia pasti menaikkan.
Produksinya sebisa mungkin.
Dan ini akan di.
Dimintakan juga misalnya.
Nanti Presiden Amerika ya pasti.
Raja Saudi gitu ya.
Nggak segampang itu. Karena kalau
Mudah untuk menaikkan produksi.
Waktu kita sebelum perang.
Itu nggak akan sampai harga itu.
Itu sudah mengindikasikan bahwa.
Kenaikan demand jauh lebih.
Pesat dibandingkan dengan.
Kenaikan supply. Jangan lupa.
Ada satu negara.
OPEC yang saat ini kena.
Sanksi dan dia tidak bisa memproduksikan.
Minyaknya secara besar, yaitu.
Iran. Iran itu.
Harusnya bisa produksi sekitar 4.
Sekarang paling 2 juta, 2,5 juta barrel.
Barack Obama pernah mencoba.
Membuat deal, nuclear deal.
tapi tahun dua ribu delapan belas
Donald Trump. Sekarang Biden.
Mencoba memperbaikinya lagi sehingga.
Di awal Desember.
Perundingan awal sudah mulai dan.
Harusnya kalau nggak ada perang ini.
Sudah mungkin sudah selesai.
Kalau terjadi deal, sebenarnya.
OPEC dengan mudah bisa menambah
Juta sampai 1,5 juta barrel per hari.
Di kuartal kedua.
Atau di paruh kedua.
Tahun 2022 dan itu.
Terjaga gitu. Tapi dengan kondisi
Sekarang ternyata sebagian besar.
Itu juga bermasalah.
Venezuela udah jelas ya, dia.
Cadangannya besar tapi kondisinya.
Porak-poranda sehingga dia tidak bisa.
Memproduksi lebih dari.
Misalnya 1 juta barrel per hari.
Nigeria ribut terus.
Libya juga demikian kondisinya.
Ada beberapa tempat juga yang.
Tidak bisa mengejar.
Kebutuhan peningkatan demand.
Masalahnya juga demand ini.
Ternyata lagi naik. Kenapa demand itu naik?
Ternyata setelah kondisi COVID.
Ada yang namanya pent up demand.
Semua kebutuhan atas minyak karena mobilitas berkurang itu.
Jatuh gitu ya.
Tahun ini itu diperkirakan.
Seluruh permintaan minyak secara agregat.
Sudah melebihi kondisi sebelum COVID.
Memang betul permintaan aviasi misalnya.
Jet fuel atau itu untuk airlines itu masih di bawah tahun 2019, tapi untuk
Kalau kita biasa sebut bensin dan solar, itu sudah jauh lebih tinggi dari tahun 2009.
Kebayang kalau hal ini kebutuhannya terus meningkat, di mana OPEC plusnya.
Itu juga kewalahan untuk meningkatkan produksi tanpa.
Iran juga di.
Kurangi sanksinya gitu ya.
Nah, ini jadi semua simalakama.
Karena OPEC-nya terbatas.
Tempat lain juga terbatas.
Keran produksi itu bisa dibuka secara cepat, tapi kita tahu bahwa itu butuh waktu.
Nah, sampai kapan itu bisa mengikuti kebutuhan? Apalagi jika misalnya.
Rusia itu di atas 10 juta barrel produksinya.
Ekspornya lebih dari setengah gitu ya.
Kalau itu dikurangi, kebayang saya bahwa harga langsung melonjak tinggi drastis.
Baik, kita harapkan Indonesia ini, Pak.
Widiawan, terhindar dari krisis energi dampak dari invasi Rusia ke Ukraina, apalagi.
Langkah dari Kemenkeu, Kepala Badan Bidan Kebijakan Fiskal Kementerian Keuangan.
Menyatakan langkah penyesuaian harga akibat tren kenaikan harga energi dan
Harga pangan yang meningkat masih dalam tahap pemantauan. Terima kasih Pak Widiawan.
Atas waktunya Gubernur Indonesia untuk OPEC tahun 2000.
Salam sehat Pak Widiawan.
Salam sehat, terima kasih.